Penasehat hukum Putri Candrawathi Arman Hanis mengungkap bahwa kliennya telah siap melayangkan pledoi pada hari ini.
Sementara itu LPSK berkoordinasi dengan tim penasehat hukum Richard Eliezer untuk menyisipkan surat rekomendasi Justice Collaborator.
Ke dalam draft pembelaan atau pledoi yang bakal dibacakan pada hari ini.
Dan melalui sambungan Zoom kita sudah bergabung dengan pakar hukum pidana dari Universitas Gadjah Mada Yogyakarta, Fatahillah Akbar.
Halo, selamat pagi Mbak Dea.
Ya Pak Akbar, sesaat lagi kita akan mendengarkan pembacaan nota pembelaan tadi seperti laporan koresponden kami di lapangan Putri Candrawathi.
Menjadi terdakwa pertama yang akan membacakan pledoi atau nota pembelaan.
Pak Akbar, kita tahu bahwa sepanjang kasus ini bergulir ada dinamika salah satunya saat penasehat hukum dari Putri Candrawati ini.
Berencana untuk menyusun pledoi dan meminta kepada majelis hakim meminta waktu 2 minggu.
Meskipun akhirnya ditolak oleh majelis hakim.
Sebenarnya boleh digambarkan seperti apa hukum acara persidangan dalam konteks waktu penyusunan pledoi oleh penasihat hukum terdakwa?
Baik, pada dasarnya karena memang waktu pembuktiannya sudah cukup lama ya.
Akhirnya hakim juga.
Meminta untuk pledoi disusun secara cepat.
Pada dasarnya secara aturan tidak ada batas waktu dalam proses pemeriksaan sidang di pengadilan. Jadi.
Tetapi ada batas waktu penahanan dalam pemeriksaan sidang di pengadilan.
Itu sebabnya hakim saya rasa meminta untuk semua proses dipercepat.
Karena waktu pemeriksaan di persidangan sudah habis di pemeriksaan alat bukti gitu.
Jadi tidak ada batasan di situ.
Nah, dalam konteks ini juga pada dasarnya seharusnya.
Dan dalam praktik setiap penasihat hukum sudah menyiapkan draft pembelaan.
Itu sejak awal persidangan juga.
Karena mereka sudah tahu arah pembuktiannya.
Kemudian mereka sudah bisa menyusun.
Sehingga saya rasa permintaan dari hakim untuk menyelesaikan dalam waktu minggu itu wajar.
Dan dalam praktik juga diperbolehkan.
Walaupun kalau kita lihat dari tiga pledoi yang sudah dibacakan kemarin,
Memang disusun cukup panjang dan sangat bertele-tele juga.
Menghabiskan waktu juga seperti itu.
Walaupun kalau pokok-pokoknya saya rasa bisa diselesaikan dalam waktu satu minggu.
Artinya tidak ada aturan baku soal jangka waktu dalam menyusun.
Ini hanya sesuai dengan apa yang dipertimbangkan oleh majelis hakim.
Oke, Pak Akbar, ini kan hari ini Putri Candrawati akan membacakan pleidoy.
Dan kalau kita mendengar pledoi dari terdakwa atau tiga terdakwa kemarin.
Kita sudah mendengar.
Jika Anda meletakkan kacamata.
Anda sebagai kuasa hukum dari terdakwa Putri Candrawati.
Nota pembelaan seperti apa yang Anda susun untuk meyakinkan majelis hakim?
Bahwa posisi Putri Candrawati ini ringan dalam kasus ini?
Baik, dalam kasus ini.
Dalam kasus ini kalau kita melihat perspektif penuntut umum terlebih dahulu.
Kenapa Putri Candrawati kemudian menjadi tersangka adalah.
Karena semua hal yang terjadi di sini.
Karena Putri Candrawati menceritakan.
Sesuatu kepada Ferdy Sambo.
Dan Ferdy Sambo kemudian membuat rencana di dalam proses pembunuhan ini.
Di mana hal ini diperkuat.
Karena hal ini diperkuat dengan surat tuntutan yang kemarin sudah dibacakan.
Jadi surat tuntutan kemarin sudah dibacakan.
Bahwa ada perencanaan tersebut.
Nah, kalau pledoinya seperti apa kemarin sudah terlihat.
Karena tim penasihat hukum.
Baik dari Verdi Sambo itu sama dengan tim dari Putri Candrawati.
Bisa dilihat di situ.
Dari proses perencanaan sampai dengan penembakan.
Diasumsikan dari proses.
Tidak mengetahui.
Putri Candrawati hanya menceritakan bahwa.
Bahkan Putri Candrawati.
Memarahi Ferdy Sambo ketika mengarang skenario seakan-akan.
Pelecehan seksual dilakukan di rumah Saguling.
Ferdy Sambo kemarin.
Poin-poin pembelaan dari Ferdy Sambo tersebut.
Saya rasa akan diulang kembali dalam Putri Candrawati.
Seakan-akan Putri Candrawati tidak mengetahui.
Dan Putri Candrawati menolak.
Hal ini sudah sangat di.
Berbeda dengan perspektif.
Yang ada dalam surat tuntutan.
Jaksa penuntut umum.
Di mana seharusnya Putri Candrawati dapat melakukan pencegahan.
Dapat mencegah terjadinya.
Dari rumah Saguling.
Sampai dengan Duren 3.
Pak Akbar, yang menarik juga.
Dalam persidangan ini adalah.
Bukan fakta ya.
Yang menyebut bahwa.
Putri Candrawati ini.
Punya hubungan spesial.
Dengan korban meninggal dunia.
Tapi itu dibantah.
Oleh kuasa hukum.
Oleh Putri Candrawati sendiri.
Bahwa tidak ada.
Bahkan Ferdy Sambo dalam pledoinya.
Juga menyebut bahwa.
Upaya pelecehan seksual.
Yang dilakukan oleh korban meninggal.
Yakni Brigadir Yosua.
Pembuktian cerita ini.
Pembuktian material cerita ini.
Untuk meyakinkan hakim?
Bagi kedua belah pihak.
Jpu dan juga.
Untuk penuntut umum.
Ini akan mengatakan bahwa.
Motif kekerasan seksual ini.
Itu dari segi produk.
Kalau dari segi pembelaan.
Dia akan mencoba.
Jadi alasan yang meringankan.
Ini kan yang diargumentasikan.
Dalam menyusun rencana.
berdasarkan pasal tiga ratus empat puluh
Itu harus berdasarkan.
Kondisi yang tenang.
Walaupun kondisi tenang ini.
Tidak harus tentang.
Tetapi dia cukup bisa memikirkan.
Baik buruknya perbuatan.
Tapi dibawa oleh pembela.
Karena dia memutar.
Maka dia melakukan.
Proses eksekusi tersebut.
Dan ini disampaikan juga.
Ferdy Sambo tersebut.
Ferdy Sambo juga membahasakan.
Dirinya sebagai suami.
Dilecehkan juga.
Kalau dari sudut
Ini malah memberatkan.
Perencanaan pembunuhan tersebut.
Dan itu malah memperkuat.
Pasal 340 KUHP.
Menjadi perdebatan juga.
Dan makanya kita akan lihat.
Condong kepada penuntut umum.
Atau condong kepada pembelaan.
Yang akan dibacakan hari ini.
Baik, tentunya kita akan
Akan dilakukan pada pagi hari ini.
Saya juga ingin.
Karena kita belum.
Belum mendengarkan pledoi.
Penyidikan kasus ini.
Dan beberapa ahli.
Tes kebohongan itu.
Bisa jadi dipertimbangkan.
Dan bisa jadi tidak.
Kalau Anda lihat dari
Dari proses persidangan.
Atau Bewiskrah.
Banyak yang mengakomodir.
Merupakan salah satu bentuk.
Bisa menghadirkan alat bukti.
Yang akan menimbulkan.
Alat bukti tersebut.
Tidak akan memiliki kekuatan.
Tidak memiliki keyakinan.
Terhadap alat bukti tersebut.
Kekuatan pembuktian ini.
Apakah dia berkesesuaian.
Dengan alat bukti lainnya.
Apakah dia kemudian
Karena ini akan menjadi.
Jurisprudensi yang luar biasa.
Dan digunakan oleh.
Hakim atau tidak.
Ketika digunakan oleh.
Akan dipakai lagi.
Juga didelegasikan.
Karena dari segi
Hak asasi manusia.
Memang banyak yang
Poligraf bisa menjadi.
Salah satu pertimbangkan.
Apakah itu masuk dalam pertimbangan?
Kalau kita melihat.
Sejumlah fakta persidangan.
Dan juga saksi.
Kubu Putri Candrawati.
Saksi ahli ya.
Ini seperti apa?
Kalau Anda lihat.
Pembunuhan berencana itu.
Sampai sejauh ini.
Waduh, ini pertanyaan yang luar biasa.
Dalam konteks ini.
Akan serahkan kepada.
Tetapi kalau kita
Dari surat tuntutan pidana.
Di sini.
Apakah memenuhi atau tidak?
Itu kan satu.
Didasarkan pada alat bukti.
Sedangkan dalam konteks ini.
Menurut penuntut umum.
Dan menurut penasihat hukum itu.
Perencanaan di Saguling.
Perencanaan di Saguling itu.
Menurut penuntut umum.
Kamu siap menembak.
Perlawanan dan lain sebagainya.
Dan ini dibuktikan.
Sedikit dengan FS.
Dan ada perintah hajar.
Nah, ini perspektif.
Ini yang kemudian.
Karena juga kita bisa melihat.
Hakim bisa timbul.
Kalau menurut saya.
Dengan adanya perkosaan.
Kemudian ada perencanaan.
Di rumah Saguling.
Antara rumah Saguling.
Sampai dengan Duren 3.
Maka ini sudah ada.
Untuk melakukan backup.
Dengan penuntut umum.
Dan KM ini.
Nanti bisa diperdebatkan.
Setiap orang itu.
Ada yang kena.
Dan ada yang 12 tahun.
Ini memang perbincangan.
Dari para ahli.
Di CNN Indonesia.
Ini juga disebut.
Ada banyak sekali komentar.
Dan juga pendapat hukum.
Tidak bisa dipungkiri.
Biasa disebut.
Kita bisa kenal.
Akan bisa menilai.
Saya akan selalu tekankan.
Kepada majelis hakim.
Di berbagai kasus.
Belum P21 pun.
Yang sudah dilakukan.
Kan selalu melakukan.
Jadi cara mereka.
Kita akan bergeser.
Atau nota pembelaan.
Dengan Verdi Sambo.
Dengan tim penasihat hukum.
Yang akan dibacakan.
Pada hari ini.
Ini seperti apa sih, Mas?
Undang-Undang Perlindungan Saksi.
Itu kan dikenal.
Apakah dia saksi pelaku.
Ini akan sepakat.
Bahwa dia adalah.
Di dalam surat.
Salah satu alasan.
Bahwa dia saksi pelaku.
Dan secara fakta.
Tidak terjadi perdebatan.
Bahwa dia adalah.
Fakta yang terungkap.
Memiliki peran vital.
Pledoi Putri Candrawati.
Karena dia kan.
Jadi dia memerlukan.
Perintah jabatan tersebut.
Tidak bisa memenuhi.
Menjadi penasihat hukumnya.
Saya akan lebih pakai.
Bahwa dia berada.
Dia berada di.
Saya katakan juga.
Dalam kondisi ini apakah
Dia memiliki pilihan.
Kalau dia sebenarnya.
Memegang peranan kunci.
Dan tidak menembakkan.
Tidak bisa memilih gitu.
Agak-agak berat ini.
Dan kalau bicara soal
Tuntutannya 12 tahun.
Kita akan lanjutkan.
Kira-kira 12 tahun.
Tuntutan dari JPU ini.
Pantas atau tidak?
CNN Indonesia Breaking News.
Akan segera kembali.
Kita akan lanjutkan.
Dengan pakar hukum pidana.
Dari Universitas Gadjah Mada Yogyakarta.
Bersama Fadilah Akbar.
Apa yang disajikan.
Dalam ruang persidangan.
Oleh banyak orang.
Tahun penjara.
Yang tidak bersidang.
Dari kasus ini.
Saya akan jelaskan dulu.
Dia 12 tahun.
Jaksa penuntut umum.
Kan harus sampai ke pusat.
Karena dia patokannya itu.
Yang 8 tahun.
Memiliki peran vital.
Apakah pemahaman ini
Pemahaman yang tepat.
Nah, ini yang menjadi.
Kalau dari perspektif
Jadi 12 tahun.
Yang bekerja sama.
Jadi kalau bisa kita lihat.
Dari seluruh persidangan.
Oleh penuntut umum.
Itu kan sebenarnya.
Sebagian besar dari.
Saksi dan korban.
Keringanan yang lebih.
Sampai dengan saat ini.
Harus diberikan.
Di bawah yang lain.
Itu yang menjadi perdebatan.
Di dalam konteks.
Dia memang saksi pelaku yang.
Tetapi dia yang menyebabkan.
Berasal dari tembakan.
Tahun ini.
Bagi penuntut umum.
Tetapi ada dasar juga.
Bagi penasihat hukum.
Karena semua proses ini.
Ini pihak keluarga.
Keluarga dari Richard Eliezer.
Membantu sang anak.
Bagian dari intervensi.
Atau bagaimana sebenarnya?
Memang di Kejaksaan Agung.
Kalau sudah putusan.
Itu benar-benar terpisah.
Sudah kekuasaan yudikatif.
Presiden itu bisa bermain.
Berkekuatan hukum tetap.
Dan dia pidananya.
Di atas 2 tahun.
Presiden juga akan.
Dan lain sebagainya.
Kalau tidak salah.
Satu hari setelah itu.
Kejagung Republik Indonesia.
Ini jarang kita dengarkan.
Karena ini kan kasus yang juga sampai nasional ya.
Penyidiknya dari Baris.
Ketika membuat surat tuntutan.
Maka penuntut umum itu.
Surat tuntutan ini.
Sampai jam tidur.
Surat tuntutan itu.
Juga selalu disiarkan.
Juga melihat ini.
Sebagai sesuatu kasus yang besar.
Kasus yang besar.
Nah, itu sebabnya.
Maka masyarakat pun.
Mungkin tidak terlibat.
Karena dalam hal ini.
Banyak yang berpihak.
Kepada Richard Eliezer.
Yang melakukan eksekusi.
Karena dia juga.
Sudah berkata jujur.
Dan dia juga.
Mengungkap kasus ini.
Walaupun secara hukum.
Kalau kita lihat ya.
Di berbagai negara.
Memang bisa bahkan.
Hal ini pernah diuji.
Ke Mahkamah Konstitusi.
Berdasarkan pasal.
Perlindungan Saksi dan Korban.
Itu dia hanya dapat.
Jadi tidak benar-benar.
Karena dia tetap.
Memenuhi unsur delik.
Tapi setidaknya.
Dapat diberikan keringanan.
Nah, keringanan itu.
Bisa sebesar apa?
Dan lain sebagainya.
Atau kepada majelis hakim.
Iya, tidak hanya.
Juga mengeluarkan statement.
Bahwa Kejaksaan Agung.
Pejabat tinggi negara.
Karena kasus ini kan.
Kepada Ferdy Sambo.
Semua yang disampaikan oleh kejaksaan itu.
Saya selalu sampaikan ini.
Kepada publik juga.
Ada hukum itu.
Masih jauh kita.
Dalam konteks ini.
Dia dijatuhi 12 tahun.
Apakah kemudian 10 tahun?
Itu masih menjadi perdebatan.
Yang paling penting adalah.
Bagaimana kita memberikan argumentasi.
Kepada hal tersebut.
Dalam konteks ini.
Ini pakar hukum.
Kira-kira seperti apa nanti?
Pledoi yang akan disusun.
Oleh dua terdakwa.
Yakni Putri Candrawathi.
Yang sesaat lagi kita akan dengarkan.
Kita akan masih tunggu.
Terima kasih Pak Akbar.
Cnn Indonesia Breaking News.
Sehat selalu, Pak.